Ya, Anda kembali bersama kami di Good Morning.
Informasi selanjutnya ini datang dari seorang selebgram yang lagi-lagi jadi perbincangan hangat di dunia maya.
Rachel Vennya ini diduga tidak menjalankan aturan karantina kedatangan dari luar negeri.
Ya namanya selebgram seharusnya memberikan contoh yang baik ya.
Karena memang sebenarnya aturan karantina ini kan 8 hari.
Namun ternyata Rachel Vennya ini hanya menjalaninya selama 3 hari saja.
Kabar kaburnya Rachel Vennya dari proses karantina ini pertama diungkap oleh akun Instagram @melatiintan.
Akun ini mengaku sebagai penginput data di Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta Utara.
Karantina yang seharusnya berlangsung 8 hari hanya dijalankan Rahel selama 3 hari.
Sontak komentar warganet membanjiri akun Instagram Rachel Vennya.
Meminta selebgram yang memiliki pengikut lebih dari 6 juta ini untuk klarifikasi.
Detikcom, Ibunda Rachel Vennya, Vin Tasman mengaku tidak tahu dan tidak ingin berkomentar lebih lanjut.
Selain Rachel Vennya, kedatangan suami Krisdayanti Raul Lemos dari Dili, Timor Leste ke Indonesia juga menyita perhatian.
Dikutip dari Detikcom, pertemuan Raul Lemos dengan istri dan anak-anaknya yang telah terpisah selama satu tahun.

dikutip dari detikkom pertemuan raul lemos dengan istri dan anak anaknya yang telah terpisah selama satu tahun akibat pandemi
Lewat postingan di Instagramnya, Raul mengkonfirmasi bahwa ia telah menjalani karantina mandiri di Kupang, NTT sebelum ke Jakarta.
Persyaratan kedatangan WNI dan WNA ke Indonesia dari luar negeri diatur dalam Surat Edaran Satgas COVID-19 Nomor 18 Tahun 2020.
Pertama, WNI maupun WNA harus menunjukkan hasil negatif PCR di negara asal keberangkatan.
dalam kurun waktu maksimalshawu anwira bayad fruitj guess k lemon

Wajib menunjukkan sertifikat vaksin COVID-19 dosis lengkap.
Bagi WNI yang belum vaksin, maka akan divaksinasi usai menjalani karantina mandiri.
Sementara bagi WNA yang belum divaksinasi, wajib melakukan vaksinasi melalui skema gotong royong.
Saat tiba di Bandara Indonesia, wajib menjalani tes PCR.
Dan karantina mandiri selama 8 kali 24 jam atau 14 kali 24 jam, tergantung eskalasi kasus positif dari negara asal.
Untuk ketentuan karantina, bagi WNI yaitu pekerja migran, pelajar atau pegawai pemerintah yang kembali dari dinas,
Menjalani karantina bebas biaya di Wisma Pademangan.
Sementara bagi WNA dan WNI di luar kriteria yang telah disebutkan,
Menjalani karantina dengan biaya mandiri di hotel rujukan.
Usai karantina, WNI dan WNA melakukan pemeriksaan ulang PCR.
Jika hasil negatif, maka karantina dinyatakan selesai.
Dalam rapat terbatas pada Kamis 7 Oktober lalu,
Pemerintah melalui Menko Perekonomian Airlangga Hartarto memutuskan pengurangan masa karantina.
Bagi para pelaku perjalanan internasional yang semulanya 8 hari menjadi 5 hari.